Aduh. Sobri, kenapa dilepas? Iya. Maaf, maaf, maaf, Lukman, maaf ya. Lagi, Allahu Akbar. Aduh. Lukman.
Makanya dia lebih cepat. Kita kan dua kakinya.
Nah, Pakde, ini adalah.
Bukan buat kambing, ini buat mancing, Pak De.
Saya pancing pakai ini, pakai uang.
Nanti Pakde tangkap talinya pelan-pelan.
Set. Terus kita bawa deh ke kelompoknya.
Ya udah kalau begitu.
Kita bawa ke kelompoknya, Pak De.
Kita bawa kambing ini ke kelompoknya.
Pakde aja deh yang.
Ini anak yang ngerjain saya nih, Pak De.
Jagain kambingnya, Dot.
Wah, ini anak yang ngerjain Pak Ustadz nih.
Kayaknya anak bandel ya?

udah ketakup deh
udah ketakup nih anak
masa tuh usah
Bocah lincah banget.
Nggak ikut.
Eh, kok Ustadz Musa?
Wah, Pak Ati.
Waduh, parah Pakde.
Pakde, makanya kalau muka jangan diserem-seremin para anak kecil.
Apa-apa.
Saya takut banget itu sama tuh anak.
Jangan-jangan bapaknya begal.
Ini bisa aja.
Pakde, aneh yang tadi di mana ke mana?
Udah pergi.
Katanya mau bilangin ibunya.
Iya, padahal nggak diapa-apain.
Kayaknya ada yang udah berani nih megang ember.
Ngapain gak kasih tahu aku, Pakde?
Beli belimbing dikerukut.
yuk kita balik ke peternakan yuk
Yuk, kita lanjut. Woo.
Aku juga pinjam dulu sebentar.
Wah, asik banget nih kayaknya yang lagi ngasih makan.
Ikan? Iya dong, Ustazah.
Tuh, lihat tuh banyak kali ikannya kan?
Hampir kena Ustazah.
Waalaikumsalam, Bu. Ada apa?
Saya mau tanya.
Kebetulan terlepas dari rombongan.
Apa Mbak pernah melihat?
Anaknya seperti apa ya, Bu?
kamu lihat foto itu
Ini yang bandal itu ya?
Yang bikin rusuh nih itu dia.
Ada pernah lihat di mana?
Iya, saya sudah pernah lihat.
Bandel kali dia itu.
Pengen kuikat kakinya itu.
Kesal kali aku.
Kalau gitu kita bantu cari anaknya.
Yuk kita ke sana. Yuk. Nah.
nah sana sana yang jauh
Lempar yang jauh.
Nah, jadi kan pada ngumpul di tengah semuanya tuh. Ya kan?
Ustaz, tolong bebaskan Ustaz.
Ah.
sama pak jil
Dut.
Duduk tenang dulu ya.
Dodot ini kenapa sih?
Pasti dikejar kambing lagi ya?
Dodot, pasti kamu sama Pakde ya?
Kalau sama Pade, pasti kamu dikejar sama kambing.
Sekarang Dado tenang dulu ya.
Sekarang duduk istirahat dulu ya.
Napasnya diatur lagi.
Sekarang mendingan Dodot kasih makan ikan.
Ikan lucu-lucu tuh, ya.
Ini makanan.
Bagi makanannya ya.
Nah, sambil istirahat.
Sambil atur nafasnya.
Dodot kasih makan ikan.
Nanti kita makan siangnya di sekitar sini ya.
Nih lagi ya.
Kamu lihat tuh.
Anak cewek yang tadi ngerjain Haikal sama Dudut kan?
Itu kan yang bikin baju-baju teman kita basah.
Terus kita mau ngapain?
Ngejar tukang cilok.
Yang ngejar tuh anak kecil itu.
Kita. Ya, kamu kan. Sana pergi.
jauh lempar aja
Sobri, Lukman, ya.
Ini kolamnya nggak dalam. Tenang. Diri, ayo coba diri dulu.
Enggak, coba dulu diri. Diri.
Kan? Ya udah, ya udah, ya udah.
Aduh, bagus.
Dua, tiga. Sobri, kenapa dilepas?

Mana ya Putri? Putri sih? Kayaknya Putri nggak ada di sebelah sini deh. Dia nggak.
Maaf ini, aduh, sebentar ya. Ayo Om, ayo di sana. Iya. Itu Putri. Alvan, kayaknya itu Putri deh.
Tiga. Yeay, ketangkep kembing-kembing.
Nanti aku kasih nih kambingnya nih.
Cepetan sini kambingnya baik.
Ya kan, Embe?
Udah, diam dulu.
Diem dulu, ke sini dulu.
Kenalan dulu. Kenalan, kenalan.
Aku sama Dodot.
Kasihan nih, Mak. Itu kasihan.
Kamu ini ke mana aja sih?
Mama dari tadi udah nyariin tuh.
Iya, tapi kan Mama udah bilang.
Mainnya jangan jauh-jauh.
Terima kasih ya adik-adik.
Udah bantuin nyariin Putri.
Sama.
Ayo Putri bilang makasih sama kakak-kakak. Makasih semuanya. Sama-sama Putri. Kalau
Gitu saya permisi dulu ya adik-adik. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hati-hati ya. Putri. Dadah. Dadah. Ustazah.
Tapi anak itu tadi lucu juga loh, Ustazah. Pas aku Leli sama si Ayu narik, ya, dia begini, "Mama, tak mau, aku tak."
Mau, gak mau, gak mau. Boleh gitu. Jangan kayak gitu.